Migrasi televisi analog ke digital atau switch off analog berlangsung sejak 2 November 2020.
Dan hingga kini pemerintah masih gencar memberikan set-top box secara gratis kepada masyarakat.
Dengan status rumah tangga miskin ekstrim.
Salah satu cara distribusi set-top box kepada masyarakat adalah lewat posko respon penanganan cepat bantuan STB.
Yang diselenggarakan oleh Kominfo.
Warga dengan NIK yang telah terdaftar ini hanya perlu datang membawa KTP dan bisa mendapatkan set-top box secara gratis tanpa dipungut biaya sepeser pun.